Lagi-lagi, pesta ulang tahun sebuah komunitas dengan menghadirkan seksi dancer mendapat kecaman warga.
Dalam pesta tersebut, penari tidak hanya menampilkan tarian erotis, tetapi juga ditonton oleh anak-anak.
MUI Tulungagung meminta polisi mengusut tuntas peristiwa ini.
Seperti inilah video perayaan ulang tahun komunitas penggemar motor RX King di Tulungagung yang kontroversial itu.
Video ini sudah beredar di YouTube sejak 2 hari yang lalu, menampilkan beberapa wanita dengan kostum dan gerakan erotis.
Di dalam video ini juga tampak anak di bawah umur yang ikut menyaksikan.
Kegiatan ini kemudian mendapatkan kecaman dari warga dan tokoh ulama Tulungagung karena penuh dengan porno aksi dan tidak sesuai dengan norma susila.
Apalagi diduga kegiatan ini digelar di depan kantor Dinas Pariwisata dan Olahraga Kabupaten Tulungagung.
MUI setempat meminta panitia ditindak sesuai hukum dan meminta.
Sementara bagi sebagian warga, mereka mengaku marah dengan kegiatan seksi dancer ini.
Mereka menanyakan polisi yang telah memberikan izin kegiatan itu.
Warga juga berharap panitia yang menggelar acara ini dihukum.
Sementara pengurus komunitas penggemar motor RX King yang menyelenggarakan kegiatan ini tidak bisa dihubungi untuk dimintai keterangan.